Petugas tim reaksi cepat BPBD bersama TNI, Polair, dan personel lain menarik bangunan.
Masjid Apung ke tepi pantai Pancerdor, Pacitan, Jawa Timur. Bangunan masjid yang terletak di
Muara Sungai Grindulu ini hanyut pada Rabu dini hari lantaran meluapnya sungai setelah hujan deras.
Bangunan ini terseret hingga 1 km dari posisi awal. Dibutuhkan waktu 2 jam untuk menarik masjid.
Apung tersebut. Karena ombaknya itu juga lumayan besar, terus teman-teman untuk proses menali.
Menalinya itu juga perlu ekstra sangat hati-hati juga. Dan kemudian tadi kan tali.
Itu kan ditarik terlebih dahulu dengan perahu untuk bisa diikat di Masjid Apung itu tantangannya.
Karena tali itu ikut terombang-ambing dengan gelombang. Akibat terseret arus, masjid ini
Namun secara keseluruhan masjid berbahan kayu dan bambu itu tetap utuh.
Petugas SAR dan warga harus membawa jenazah Racin bin Ridi menggunakan perahu karet. Jasad warga desa
Lambansari, Cikarang Timur, Bekasi, Jawa Barat ini harus dievakuasi karena terjadinya banjir.
Setinggi 70 cm. Awalnya keluarga akan memakamkan jasad Racin di TPU Desa Lambansari. Namun lantaran
Pemakaman juga terendam banjir, keluarga harus mencari pemakaman.
Lain. Jenazah pria berusia 70 tahun itu kemudian dimakamkan di TPU Desa Cipayung sekitar 10 km dari
Tempat tinggalnya. Dengan menunggang kuda, dua guru SDIT Yayasan Nurul Iman ini menyalurkan
Bantuan nasi bungkus kepada korban yang terkena dampak banjir di Trimulyo, Genuk, Semarang, Jawa.
Tengah. Hanya kuda-kuda inilah yang leluasa melintasi banjir setinggi 1 meter. Dua kuda ini.
Milik SDIT Yayasan Nurul Iman yang membuka posko peduli korban banjir di Semarang. Kuda-kuda tersebut biasanya digunakan.
jawa tengah ini adalah kuda kuda yang terkena dampak banjir di trimuyo genug semarang jawa tengah